Keluarga almarhum Brigadir Yosua Hutabarat sudah memaafkan Bharada E.
Keluarga Brigadir Yosua meminta agar Baradae jujur atas apa yang terjadi.
Saya sapa langsung Bibi almarhum Brigadir Yosua, Roslin Simanjuntak.
Bergabung dari Muaro Jambi. Selamat sore, Ibu Roslin.
Ibu, terima kasih sore hari ini sudah bergabung di CNN Indonesia.
Ibu, apakah keluarga, bagaimana respon Anda dan keluarga besar?
Mengikuti perkembangan kasus yang saat ini terus bergulir di Jakarta?
Respon kami dari keluarga, kami sangat mengapresiasi ya.
Kinerja dari tim sus, Kapolri, terkhusus buat Bapak Presiden yang sudah 4 kali ya.
Mengumumkan agar menyelidiki kasus almarhum Brigpol anak kami.
Ya, Yosua, dengan transparan dan terang benderang.
Ibu Roslin, ada informasi juga bahwa keluarga sudah memaafkan Bharada E.
Keputusan ini kapan tepatnya diambil oleh keluarga?
Setelah tadi dikirim Bapak pengacara kami, Bapak Kamarudin Simanjuntak kepada ayah almarhum.
Suratnya sudah dikirimkan dan tadi dibacakan.
Surat dari Baradae, Bu Roslin?
Iya.
Apa yang disampaikan di sana, Ibu?
Katanya tadi, kami belum baca sejelasnya ya, tapi katanya tadi ada permintaan maaf dari Bharada E.
Apakah sejauh ini sudah berkomunikasi misalnya dengan keluarga Baradae?
Ya, tapi bagaimana persisnya keluarga bisa kemudian memaafkan Bharada E atas kasus ini?
Kalau kami keluarga sebagai anak Tuhan, kami siap untuk memaafkan.
Siapa pun musuh kami, siapa pun lawan kami, siapa pun yang menyakiti kami.
Kami diajarkan oleh ajaran kami itu bahwasanya kami harus siap untuk memaafkan apa pun kesalahannya.
Oke, dan keputusan itu dan langkah itu kemudian diambil saat ini begitu ya?
Bagaimana dengan Brigadir RR? Apakah juga sudah mendapatkan surat yang ditujukan untuk keluarga?
Cerita dari almarhum, dia nggak semuanya menceritakan, cuman dia sering ngirim foto, inilah kami ajudan-ajudan bapak gitu nah.
Ibu Roslin, yang saat ini betul-betul diinginkan oleh keluarga setelah ini apa?
Jadi sekarang kita tahu sudah ada dua tersangka, rencananya polisi juga akan
Mengumumkan tersangka lain sore hari ini.
Ada informasi yang Anda dapatkan?
Kami tadi menonton ya di TV.
Kalau permintaan kami.
Siapa dalang yang dalangnya lagi gitu nah.
Semua harus diungkap.
Siapa pelakunya yang telah membunuh anak kami almarhum.
Ibu Roslin, bagaimana sejauh ini respon ayahanda?
Karena ayahanda yang kemarin juga mengawal langsung autopsi ulang.
Respon ayahanda atas temuan-temuan terbaru?
Kalau yang mengawal autopsi ulang itu bukan ayahanda ya.
Kami ada perwakilan dari tim kesehatan 2 orang.
Baik, bagaimana respon beliau atas perkembangan kasus sejauh ini?
Ya, respon ayah Anda baik pun kami keluarga besar.
Dari almarhum Brigpol Yosua.
Kami merasa puas lah gitu ya.
Untuk sementara ini merasa.
Istilahnya gitu, dari hari ke hari ada kebijakan-kebijakan.
Ya, semakin nampak titik terangnya.
Kami mengapresiasikan ke kepolisian yang telah menangani.
Baik itu semuanya lah yang berkompeten ya.
Di dalam menangani kasus almarhum ini kami kasih apresiasi lah.
Bagaimana kondisi keluarga saat ini secara garis besar, Ibu Roslin?
Kalau kondisi kami sehat-sehat.
Cuman ibu almarhum setiap melihat apa tuh menonton TV.
Kalau melihat anaknya langsung dia melemah tubuhnya.
Bagaimana dengan adik almarhum yang saat ini masih bergabung?
Bergabung di institusi Polri.
Dia sehat aja, dia tetap semangat, kami semangati biar tetap kuat.
Sesuai dengan pesan almarhum, dia harus betul-betul menjadi abdi negara yang baik.
Oke, baik. Ibu Roslin, kita kawal bersama-sama perkembangan kasus ini seperti apa.
Termasuk juga menanti siapa tersangka baru yang akan disampaikan langsung oleh Polri hari ini.
Bu Roslin, terima kasih banyak atas waktu Anda sore ini.
Terima kasih, sehat selalu. Amin.